Suasana sholat tarawih berjamaah ketika bulan Ramadan seperti ini mungkin tak akan ada tahun ini jika pandemi corona masih mewabah di Indonesia.
Pemerintah melalui Dirjen Bimbingan Masyarakat Islam Kementerian Agama mengimbau umat Islam di Indonesia untuk melakukan ibadah Ramadan seperti sholat tarawih di rumah saja.
Tak hanya sholat tarawih berjamaah, pemerintah juga menganjurkan untuk tidak melakukan buka puasa bersama, baik bagi instansi pemerintah maupun swasta dan juga buka puasa keluarga.
Pemerintah mengimbau agar seluruh umat Islam tetap berada di rumah, melaksanakan ibadah di rumah saja.
Karena di dalam hadis Rasulullah SAW dikatakan,
Kita tidak boleh mencari atau menjemput bahaya dan juga tidak boleh menularkan bahaya itu kepada orang lain.
Jangan sampai kita menjemput bahaya, kita berkerumun.
Di suatu tempat, termasuk di tempat-tempat ibadah, itu sangat berpotensi untuk kita membahayakan diri kita dan juga orang lain.
Sebelumnya, pemerintah Arab Saudi melarang pelaksanaan sholat tarawih berjamaah di masjid untuk mencegah penyebaran virus corona lebih luas.
Dikutip dari Gulf News, Kementerian Urusan Agama Islam dan Dakwah Saudi mengumumkan perpanjangan larangan sholat di masjid hingga pandemi COVID-19 dapat terkendali.
Pihak berwenang Saudi mengimbau masyarakatnya untuk menjalankan sholat tarawih.
Selama Ramadan mendatang di rumah masing-masing.